Indonesia kini menghadapi era bank digital atau neobank.
Potensi perkembangannya cukup besar dengan tingginya pertumbuhan aktivitas di ranah online atau daring.
Banyak bank saat ini sudah mengembangkan mobile banking untuk berbagai layanan seperti transfer dan pembayaran.
Namun, bank masih membuka dan mengandalkan kantor cabang.
Sementara bank digital sepenuhnya melayani nasabah melalui jalur daring.
Terintegrasi dengan ekosistem digital, layanan bank yang komprehensif, mudah diakses kapan dan di mana pun.
Tahun 2021 menjadi tonggak penting bagi industri finansial.
Seiring perkembangan teknologi, bermunculan bank digital.
Mereka hadir di saat industri perbankan juga mencatatkan kenaikan transaksi digital, terlebih di masa pandemi COVID-19.
Menurut catatan OJK,
Setidaknya ada 14 bank digital di Indonesia.
Baik yang tengah dalam proses menuju go digital seperti Alobank Indonesia.
Maupun yang sudah menyatakan diri sebagai bank digital seperti
Jenius, Woke, Digibank, kemudian Bank Jago, Bank Aladin Syariah, dan juga TMLW.
Pengamat ekonomi menilai.
Bank digital punya potensi besar dilihat dari jumlah unduhan pada 2019.
Belum lagi perbankan konvensional yang secara bertahap bertransformasi ke bank digital.
Di sisi lain, keamanan data pengguna masih menjadi tantangan.
Menandakan perkembangan untuk bank digital.
ke depannya semakin diminati oleh pasar gitu.
Dari sistem keamanannya memang belum bisa dikatakan aman.
Bahkan untuk lembaga instansi pemerintah yang resmi pun.
Bisa kebobolan data atau terjadi kebocoran data.
Nah, ini yang saya rasa sih tantangan ke depannya bahwa.
Trust masyarakat untuk bank digital juga harus dibangun dari keamanan datanya.
Salah satu bank digital, Jenius, menerapkan sistem keamanan berlapis.
Untuk memastikan keamanan transaksi dan penyimpanan data.
Salah satunya adalah fitur pembayaran transaksi di e-commerce dan marketplace.
Tanpa nasabah perlu memasukkan informasi kartu debit.
Coba bantu dengan memberikan alat transaksi yang lebih aman lewat Jenius Pay.
Jadi kita cukup masukkan cash tag aja.
Tapi otorisasinya tetap ada di aplikasinya kita atau di handphone kita gitu ya.
Dan kita juga terus perbesar gitu kan ekosistem Jenius Pay.
Sekarang udah lebih dari 50 ya.
Agar bank digital tumbuh secara optimal,
Diperlukan kolaborasi semua pihak dalam ekosistem digital.
Seperti yang dilakukan bank digital PT Alobank Indonesia.
Yang berkolaborasi dengan banyak perusahaan besar.
Ekosistem kami seperti diketahui itu adalah penggabungan ekosistem fisik dan digital.
Yang kalau digabung mungkin kami adalah yang terkuat ya dan terluas.
Dan itu pun tidak berhenti karena kami tetap membuka kesempatan.
Kepada perusahaan-perusahaan ekosistem lain untuk terus bergabung dengan kami.
Karena kami percaya kolaborasi adalah kata kunci dalam era sekarang ini.
Meskipun semua aktivitasnya dilakukan secara online,
Bank digital tetaplah produk perbankan.
Itu berarti semua bank digital diawasi oleh Bank Indonesia dan Otoritas Jasa Keuangan.
Bank Indonesia memprediksi transaksi pembayaran digital banking pada
Mencapai 48 ribu triliun rupiah atau meningkat 21.

Dari proyeksi 2021 sebesar 40 ribu triliun rupiah.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.